Sial, kenapa dia bisa meloloskan diri lagi?
Tapi kali ini aku harus bisa mengakhirinya.
Tapi ke mana perginya?
Kenapa kau menyuruh orang untuk melawanku?
Dasar pengecut.
Baru kali ini aku bertemu dengan.
Kau belum mengangkatku.
Jadi aku belum mempunyai.
Kau memang hebat.
Bisa menahan seranganku, Siliwangi.
Hehehe.
Tidak dengan kali ini.
Dia memang benar-benar sakti.
Aku harus menggunakan.
Tombak Tulung Agungku.
Dan juga kapak mata satuku.

Ini aku harus bisa.
Menggunakan tombak Tulung Agung ini untuk mengejarnya.
Ada apa itu ramai-ramai?
Kerajaan Gandara akan mengadakan pertarungan adu jago.
Siapa yang paling kuat akan dijadikan Panglima Gandara.
Kerajaan Gandara mengadakan sayembara untuk mencari panglima perang.
Ini kesempatan yang bagus untuk aku mengetahui kenapa.
Rai Surawisesa mendirikan Kerajaan Gandara.
Sekaligus untuk mencari tahu di mana Ibunda Subang Larang berada.
Tapi aku harus mencari mustika merah delima terlebih dahulu.
Untuk mengembalikan wajah asliku.
Dan kekuatanku seperti semula.
Sudah kuputuskan.
Sebaiknya aku mengikuti sayembara ini terlebih dahulu.
Aku harus mengetahui kenapa Rai Surawisesa.
Mendirikan kerajaan lain di daerah wilayah kekuasaan Pajajaran.
Aku tidak mungkin mengalahkan orang itu.
Mau ke mana kau, Siliwangi? Kau tidak akan selamat, Siliwangi.
Suara apa itu?
Siliwangi palsu sedang dalam masalah. Aku harus segera ke sana.
Akhirnya dendamku terbalaskan.
Rupanya aku terlambat. Dia telah mati. Ini pasti ulah pendekar gendeng.
Pendekar Gendeng, tunggu saja pembalasan.
Siliwangi palsu tidak akan selamat dari serangan tadi.
Maka dari itu, aku akan naik tahta menjadi raja Pajajaran.
Tidak bisa, Paman.
Itu sudah ada aturan. Jika raja tidak ada di istana.
maka senopatilah yang akan menyebabkan
Itulah yang akan naik tahta.

Akulah yang paling cocok untuk menjadi Raja Pajajaran.
Apakah pantas sebuah kerajaan besar Pajajaran mempunyai raja bocah kecil dan gendut seperti dirimu?

Baik, saudara-saudara sekalian yang berminat langsung saja berikan.
Penawaran kepada wanita cantik seperti ini. Kita mulai dari penawaran.
Mungkin ada yang berani 12 keping.
Saya berani 12 keping.